Ada apa lagi, Ren?
Itu mah boneka, boneka jatuh.
Suster, sebentar ya.
Ini bonekanya tadi jatuh.
Punya anak ibu ya?
Tadi jatuh dari branger.
Kayak gini caranya aku harus gimana, Ma?
Udah deh, Ma.
Sekarang aku harus cari cara lain.
Kenapa setiap mendengar Elsa merengek?
Dan ketakutan seperti itu.
Aku jadi gak tega.
Satu-satunya putri kandungku.
Ibu silahkan tunggu di luar dulu ya.
Biar anaknya saya periksa dulu.
Suster, mohon maaf, boleh saya pinjam teleponnya, Suster?
Saya mau hubungi suami saya.
Karena anak saya baru aja asmanya kumat, Suster.
Oh, silakan.
Ini nomor siapa?
Pak, ini Ibu, Pak.
Aku di rumah sakit, Pak.
Tapi aku udah daftar ke ruang.
IGD. Apa?
Terus gimana keadaan Alika?
Alika sesak, Pak.
Sekarang lagi diperiksa sama dokter, Pak.
Pak, aku takut, Pak.
Bapak di mana sekarang?
Bapak nggak ketangkep kan sama orang-orang yang nyari Bapak?
Kalau gue bilang ke Yeni, gue ditangkap.
Bahkan mau dibawa ke Jakarta.
Pasti Yeni makin panik.
Bapak lagi di jalan.
Ya udah Pak, cepet ya ke sini, Pak.
Aku takut, Pak.
Sekarang lagi dibawa ke rumah sakit, Pak.
Jadi gini ya.
Gue tuh bukan orang yang gak punya hati nurani.
Gue juga punya empati.
Cuman masalahnya tadi gue udah bilang.
Sekarang karena lo gak jujur.
Lo lihat tampaknya.
Lo gak bisa ketemu sama anak lo kan?
Dan sekarang gue harus bawa paksa lu ke Jakarta.
Ini semua karena salah lo sendiri.
Gua harus pergi dari sini.
Gue harus lihat keadaan Alika.
Udah gak sakit.
Aku udah gak sabar nih pengen keluar dari.

Aku banyak yang terbengkalai, Ma.
Aduh.
Aduh, kamu ini gimana sih?
Katanya tadi bilangnya udah nggak sakit.
Sekarang dipegang mama aja masih sakit.
Ren, dengar mama ya.
Pokoknya sekarang ini kamu harus fokus sama kesembuhan kaki kamu.
Gak boleh mikirin pekerjaan dulu.
Aku pasti sembuh kok, Ma.
Ini di sininya sakit nggak?
Gak usah dipegang, Ma.
Gimana sih kamu tuh?
Ah.
Selamat sore, Bu.
Waktunya untuk melakukan terapi.
Supaya otot-ototnya tetap terlatih.
Mari saya bantu.
Jangan salah gerak.
Enggak kok, ini udah mulai sembuh.
Ya, mari sus.
Suster.
Ada apa lagi, Ren?
Ini punya anak itu deh.
Suster, sebentar ya.
Ini bonekanya tadi jatuh.
Punya anak ibu ya?
Tadi jatuh dari branger.
Ini bonekamu tadi jatuh.
Itu kan nama anaknya Sumarno.
Nggak usah dipikirin.
Tuh kaki kamu itu mesti terapi.
Yuk kita bawa ke sana.
Apalagi sih kamu tuh?
Lo mau ngapain?
Eh, lu jangan nekat gue bilang.
Kabur ke mana itu orang?
Lu jangan kabur.
Jangan kabur lo!
Gua nggak boleh ketahuan.
Gue gak bisa kembalikan uang Bu Elsa.
Terlalu banyak yang udah gue pakai.
Gue juga perlu sisa uang itu.
Buat berobat Alika.
aku bener kali
Dari gua.